Menteri dan juga wakil menteri yang akan bekerja dalam Kabinet Indonesia Maju telah dilantik untuk menentukan kabinetnya. Presiden Joko Widodo menyatakan telah menyaring lebih dari 300 nama.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengaku telah menyaring lebih dari 300 nama untuk menentukan 34 orang menteri dan 12 orang wakil menteri yang akan membantunya menjalankan pemerintahan 5 tahun ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua Umum Majelis Pimpinan Nasional Pemuda Pancasila, Bapak Yanto.
Jokowi juga menyampaikan permohonan maaf karena tidak bisa mengakomodasi semua pihak dalam penyusunan kabinet.
Dalam seminggu ini, saya dan Pak Wakil Presiden sibuk membentuk kabinet, mengangkat menteri dan wakil menteri.
Pekerjaan yang sangat berat, ini pekerjaan yang sangat berat.
Nama yang masuk lebih dari 300.
Padahal jumlah menterinya hanya 34.
Kita harus melihat urusan yang berkaitan dengan daerah, urusan yang berkaitan dengan suku, urusan yang berkaitan dengan agama.
Semuanya proporsinya harus sesuai betul.
Yang berkaitan dengan partai, yang berkaitan dengan profesional.
Tidak mudah menyusun kabinet yang harus beragam.
Mungkin yang senang atau yang gembira karena terwakili di dalam kabinet itu hanya 34 orang yang dilantik.
Yang kecewa berarti.
Lebih dari 266 orang.
Artinya yang kecewa pasti lebih banyak dari yang senang.
Dan mungkin juga sebagian di antara yang hadir juga ada yang kecewa.
Jadi saya mohon maaf tidak bisa mengakomodir semuanya karena sekali lagi ruangnya hanya
Ya, pekan ini sorotan publik tertuju pada komposisi Kabinet Indonesia Maju.
Pengumuman posisi 12 wakil menteri pun menjadi
Penutup dari drama penyusunan kabinet ala Jokowi.
Namun drama tidak berhenti sampai di situ.
Ada dinamika lain usai pengumuman wakil menteri.
Yakni adanya parpol dari koalisi yang tidak mendapatkan kursi.
Untuk apa sebetulnya kursi wakil menteri dan apakah kemudian akomodasi politik belaka atau memaksimalkan untuk kinerja?
Dan bagaimana dengan partai yang tidak mendapatkan kursi?
Kita akan coba bahas malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Inas Nasrullah, Ketua DPP Partai Hanura.
Bang Inas, selamat malam.
saya harap kita berjumpa bang inas
Iya, udah lama banget ya.
Dan ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani Indonesia.
Kami juga masih menunggu Ali Mokhtar Ngabalin yang terakhir confirm untuk hadir.
Mantan tenaga ahli utama dari KSP.
Saya coba bacakan dulu, mungkin saya bisa ditampilkan apa kemudian kata Bang Inas Nasrullah terkait dengan setelah Pak Jokowi mengumumkan menteri dan juga wakil menterinya.
Ini Jokowi hanya menghitung kawan berdasarkan kalkulator semata.
Yakni pada hanya memandang jumlah.
Suara partai saja.
Padahal Hanura berkontribusi 16 kursi DPR ketika mendaftarkan capres dan cawapres Jokowi Ma'ruf di KPU.
Mudah-mudahan Bang Inas masih ingat ya dengan kalimat Bang Inas ini sendiri begitu.
Bang, jadi suara hati nuraninya Hanura, nah hati nuraninya Hanura, itu seperti apa, Bang?
Setelah mungkin tidak ada nama yang masuk di menteri, even wakil menteri, kecewakah atau seperti apa?
Kalau menurut saya kecewa itu adalah manusia.
Apalagi ketika itu pada saat pendaftaran Pilpres ada 6 partai yang mendaftarkan Pak Jokowi ke KPU.
Yaitu ada PDIP, Golkar, Nasdem, PKB, P3 dan Hanura.
Karena mereka yang punya kursi di DPR.
Partai pengusung ya?
Partai pengusung yang mendaftarkan dan tiga partai pendukung karena tidak punya kursi.
Nah, kita pada saat itu tuh bergandengan tangan, karena kita lihat di TV kan.
Semangatnya adalah satu, bagaimana Pak Jokowi ini akan menang nanti di Pilpres akan datang.
Karena kita tahu juga lawannya bukan lawan yang enteng juga ternyata.
Kemudian dalam perjalanan kita akan terlibat di TKN.
Sama sama dengan kawan kawan partai partai yang lain kita ada kesibukan di TKN, kita ikuti rapat.
Lantas ada perintah untuk tampil di sini, tampil di sini. Kita ikutin semua kawan-kawan.
Atau di daerah pun juga sama, pasukan-pasukan kita di daerah juga bergerak.
Sampai kita masuk ke kantong kantong Gerindra pun kita kawan-kawan itu di daerah itu masuk.
Itu kita bergandeng tangan makan sama gitu. Kita sangat terharu banget waktu itu kan.
Tetapi setelah pilpres selesai, kemudian ada pemilihan menteri.
Ketika itu yang terpilih ternyata partai partai yang masuk ke koalisi.
Ya Hanura juga legowo, udah nggak, sudahlah nggak apa-apa.
Toh kita memang tujuannya bagaimana menjadi.
Menjadikan Pak.
Pak Jokowi presiden untuk periode kedua.
Kita tidak menuntut apa pun, itu sudah terlaksana, kita sudah senang gitu kan.
Nah, soal kalkulator ini bagaimana maksudnya?
Nah, tetapi begitu masuk ke Wamen, kita agak tercengang juga gitu kan.
Tercengangnya adalah ketika PSI dan Perindo itu masuk ke terpilih untuk wamen.
Masing-masing satu ya.
Ya, informasinya ada beberapa media yang saya baca karena suara mereka lebih daripada Hanura.
Jadi bukan lagi pertemanan yang pada saat pilpres itu kita bersama-sama gitu kan.
Jadi kebersamaan itu sudah hilang.
Karena pada saat pilpres itu saya sangat sangat ingat sekali baik Pak Erick mengatakan kita bersama.
Kita bersama apa pun.
Jadi kita akan bersama-sama terus.
Itu jadi harapan kita apa yang dikatakan oleh Pak Erick itu akan menjadi kenyataan.
Jadi kaget nih, Hanura kaget ketika pengumuman.
Juga kita.
Pada waktu pengumuman menteri kita udah nggak masalah.
Tapi dari pengumuman wakil menteri kita kaget.
Nah, yang menjadi pertanyaan jadi kawan-kawan di Hanura yang kecewa gitu segala macam.
Pertanyaan adalah yang belum terjawab nih sekarang gitu.
Apakah Hanura ini ditinggal atau tertinggal?
Apakah memang sekarang itu lawan itu dipeluk dan kawan diseruduk?
Nah ini nanti abang kita.
Oke, sampai di sini.
Sampai di situ suara hatinya Hanura ya.
Tapi itu kita kan namanya unek-unek kita boleh kita ungkap.
Tetapi setelah itu kita bilang, saya bilang juga sama kawan-kawan dan ketum juga sama kawan.
Kita kan memang.
Kita kan total.
Kualitas buat pemenangan Pak Jokowi.
Sudah jangan mengharap apa pun.
Kita juga bilang sama kawan-kawan.
Sudahlah, kita tidak mempermasalahkan.
Tetapi juga asalkan jurubicara presiden ini ngomongnya kurang enak gitu.
Membuat akhir kawan-kawan marah lagi.
Oke, ngomongnya seperti apa nanti kita simpan dulu ya.
Saya ke Bang Ray Rangkuti.
Bang, apa yang Anda lihat setelah pengumuman wakil menteri ini?
Ada yang gembira, ada yang tidak, ada yang kecewa.
Tadi juga Pak Jokowi sudah bilang sebetulnya.
Ya, ada yang gembira, ada yang tidak.
Udah pasti ya kan.
Saya pikir salah satu alasan Hanura itu yang paling masuk akal itu karena.
Tidak menduga bahwa di kursi wamen pun tidak mendapatkan.
Padahal kalau tentu saja lagi lagi pakai kalkulator kira kira gitu ya.
Kalau kita pakai kalkulator, mestinya ya Hanura dapat satu atau dua gitu.
Meskipun itu hanya ada di wamen.
Itu loh kira-kira. Ini kan profesional ada sekian.
Ya, kira kira atau non partai politik ada sekian.
Yang bersifat individual ada sekian gitu ya.
Berbasis relawan setidaknya ada dua, kan kira kira gitu ya.
Tapi partai yang salah satu pendukung utama Pak Jokowi juga nggak kebagian sama sekali.
Wajar atau berlebihan sikap-sikap seperti Hanura begini? Kalau konteks.
Kalau konteknya idealis sih tidak tepat ya.
Tapi kalau konteksnya perhitungan yang kita sebutkan tadi.
Salah satu pertanyaan itu memang sangat rasional gitu.
Mengapa yang berbasis semata mata berbasis relawan bisa dapat?
Tapi yang berbasis partai Pak Jokowi nggak mengikut sertakannya gitu loh kira.
Lebih dari itu adalah kan kalau apa namanya ya, kan kalau relawan itu kan bersifat non apa namanya ya.
Nggak tetap lah.
Tapi kan kalau partai ini kan sebetulnya tetap.
Pada tingkat tertentu sebetulnya Pak Jokowi tetap membutuhkannya.
Untuk terus menerus disertakan di dalam koalisinya gitu.
Nah, sekarang karena bagaimanapun.
Bisa saja setahun ini nasibnya begini.
Tapi tahun depan bisa naik, bisa naik, bisa naik, dan seterusnya.
Dalam konteks seperti itu.
Tentu saja kebutuhan Pak Jokowi terhadap partai ini tetap relevan gitu.
Nah, ini kan menurut saya kalau perhitungan itu ya.
Tapi kalau perhitungan ideal itu kan sebetulnya ini juga udah terlalu banyak sebetulnya kan kira kira.
Sudah cukup gemuk.
Gemuk dan melibatkan begitu banyak background ya di dalam partai ini gitu gitu.
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Makanya sejak dari awal kalau kita sendiri ya menghitungnya.
Partai politik itu, 40 itu non partai politik gitu.
Nah, cuma kan pembagiannya nih yang kayaknya belum tentu merata gitu.
Misalnya Golkar itu dengan wamen mereka setidaknya dapat lima tuh.
Misalnya ya PDI dengan Wamen setidaknya dapat juga 5, kira kira gitu ya.
Pkb setidaknya sudah dapat.
P3 dapat dua kan kira gitu.
PSI satu, Perindo satu, dan seterusnya. Gitu.
Jadi sebetulnya pada tingkat tertentu ngitung ngitungnya ini kalau misalnya lah ya di luar Gerindra yang masuk gitu loh kira kira ya.
Mestinya masih bisa gitu.
Asal tentu saja dengan kalkulasi yang tepat memasukkan unsur seperti Gerindra ini.
Ada Partai Bulan Bintang, ada PKPI juga sisanya.
Ada ya termasuk Hanura gitu.
Tapi kan dua partai yang lainnya itu tidak dalam posisi pengusung ya.
Memang mereka Berbeda dengan Hanura ya.
Lagi pula tapi gini loh, ya kan kita belum tahu juga nanti skenario macam apa yang akan dibuat oleh Pak Jokowi untuk memasukkan.
Kalau tadi Pak Inas mengatakan kita ini tertinggal apa ditinggal gitu.
Saya kira juga ada unsur tertinggalnya.
Maksud saya usul tertinggal itu artinya kurang apa namanya?
Kurang apresiatif gitu atau kurang daya dobraknya kurang kencang.
Nah, ditinggal atau tertinggal nanti mungkin bisa dijawab oleh Bang Ali Muhtar Ngabalin.
Mantan tenaga ahli utama KSP.
Tapi kita break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Baik, kita sudah kedatangan Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Mantan tenaga utama dari kantor staf presiden.
Bang Ngabalin, selamat malam.
Terima kasih Bang sudah meluangkan waktu. Langsung tadi sudah dengar pasti.
sudah mendengar tadi apa kata bang inas ya
Agak remang-remang karena di jalan.
Jelas tadi ada suara hati nuraninya Hanura yang kecewa manusiawi begitu ya Bang Inas ya.
Soal komposisi ini.
Mungkin Bang Abalin punya perspektif tidak soal itu, bahwa kemudian tidak semua yang kemudian akhirnya masuk dalam terakomodir dalam kabinet yang sudah disusun oleh.

Saya kira ungkapan dan beberapa letupan letupan sebagai seorang politisi, saya kira ya itu kami ini politisi.
Tapi kalau Hanura Partai Bulan Bintang itu bukan pendukung, bukan.
Pengusung kalau nggak salah.
Partai Hanura pengusung.
mandat landangan ya
Tapi kalimat yang paling benar itu adalah pergeseran waktu membuat orang itu menjadi pertama ikhlas, istiqomah, sabar, dan jangan lupa doa-doa terbaik itu selalu terpelihara.
5 tahun ini kan waktu yang panjang dan kalau Bang Inas ini saya bukan baru kenal, bukan.
Lama sekali teman-teman di Hanura, apalagi di PBB saya kenal lama.
Jadi saya pikir itu wajar dan.
Penting untuk sebagai, kalau macam saya ini juga bukan TKN.
Bukan, bukan tim kampanye saya.
Jadi kalau saya rasa biasa-biasa saja itu memang biasa.
Tapi kalau kawan-kawan yang terus ikut, kemudian sebetulnya kan orang Melayu itu kan apa ya, sungkan kalau dia menadahkan tangan itu tidak pernah terjadi.
Tetapi kalau sudah begitu tetap harus digauli dengan baik.
Tetap harus dikomunikasikan.
Saya pikir itulah yang sebetulnya.
Ya, itu yang mungkin Bang, karena saya sudah baca beberapa ini.
Bang Yusril juga saya sudah ketemu.
Oke, ya tadi Bang Inas katakan bahwa apakah ini kemudian ditinggal ya Bang Inas ya, atau seperti apa posisinya?
Apakah Pak Jokowi meninggalkan Partai Hanura sebagai partai?
Kalau posisi seperti ini saya sangat amat mengerti.
Sangat mengerti, terus terang saya mengerti.
Mengerti watak dan karakter Bapak Presiden.
Apa terjemahannya itu akhirnya?
Kalau sahabat, kemudian pengusung, kemudian orang-orang yang begitu dekat dengan presiden.
Hanura itu kurang dekat apa?
PBB dan Yusril itu kurang dekat apa?
Mungkin ini menjadi bagian dari waktu yang membutuhkan sedikit lagi kesempatan.
Jadi saya kira saya untuk dan atas nama teman-teman di istana ya.
Teman-teman, maksudnya saya harus ngomong begitu bahwa kita kasih kesempatan sejenak.
Ini baru belum cukup seminggu kalau nggak salah ya.
Artinya ada peluang masuk atau bagaimana?
Iya, karena Presiden Joko Widodo itu sosok yang paling tidak pernah lupa dengan orang punya karya-karya besar.
Punya sejarah sejarah yang besar.
Saya sudah melihat beberapa kali, lebih kurang 2 tahun saya ada di istana.
Itu kan saya melihat, oh begini, oh jalannya begini, oh begini.
Karena itu ketika Bang Ines kemudian ada beberapa, saya baca dalam artikel-artikel, kemudian beberapa catatan mereka.
Saya sangat mengerti.
Itu sebabnya sebagai kawan dan sahabat tentu saya harus mengatakan bahwa kalau ada beberapa pilihan kata dan diksi atau intonasi yang tidak terlalu pas kemudian sampai di kuping kawan-kawan.
Baik di Hanura maupun PBB.
partai partai yang lain
Tentu saya ingin mengatakan mewakili.
Kawan-kawan untuk menyampaikan permohonan maaf.
Bang Inas, yang jelas jurubicara Presiden Pak Fajrul sudah mengatakan bahwa ini sudah final sebetulnya.
Ya, bahasanya itu sangat tidak bagus.
Bukan bahasa bergaul dengan baik gitu.
Seolah-olah dia mempunyai keputusan.
Kita bertanya tanya apakah ini bahasa yang diucapkan Pak Jokowi kepada Pak Fajrul.
Saya yakin tidak.
Tapi kan dia jurubicara presiden, Bang Inas.
Nah, justru jurubicara itu dia bicara asal bicara.
Apa memang dia mendengar dari Pak Presiden?
Nah, itu kan yang harus diklarifikasi sama dia.
Tapi kalau saya yakin, kalau saya melihat bahasanya Pak Presiden ini, Pak Jokowi kan santun.
Tidak ada bahasa yang langsung plek, plek, main potong begitu.
Kita lihat bahasan juga.
Bahasanya santun, minta maaf.
Santun banget gitu.
Tapi apa yang disampaikan oleh Fajrul Rahman ini sangat luar biasa.
Seolah-olah dia yang punya kuasa.

Seolah-olah dia yang menyetir presiden.
Ini yang berbahaya.
Sudah tutup, tidak ada lagi. Kabinetnya sudah bagus, tinggal berjalan saja.
Seolah olah kalau Hanura masuk tidak bagus.
Ini bahasa-bahasa ini. Gimana, Beda.
Beda dengan bahasa kawan kita ini yang satu. Gitu.
Sebetulnya tidak begitu maksudnya.
Tapi mungkin pas lagi ramai dan semangat jadi.
Tapi pada prinsipnya ini kan kawan kita.
Tapi jangan-jangan benar lagi.
Presiden mengatakan begitu.
Ini kan kita ini kan anak-anak timur sebetulnya ini.
Ini Bugis Kalimantan Selatan ini.
Jadi pilihan kata emosionalnya itu intonasi.
Tapi ini orang baik, Pak.
Fajrul ini orang baik.
Punya dedikasi ilmu yang luar biasa.
Kompetensinya, kawan lama saya.
Makanya begitu dia ditunjuk oleh presiden sebagai jurubicara.
Saya orang pertama yang mengucapkan.
Karena saya yakin bahwa dia mampu menjalankan tugas itu.
Baik, Bang Ines.
Tapi kalaupun kemudian tidak mendapatkan porsi wakil menteri.
Artinya memang ada berharap juga dong partai-partai ini.
Setelah kita dari Pak Ketum ketemu Pak Jokowi.
Pak Ketum juga sudah bilang.
Sudahlah, kita tetap apa pun yang terjadi.
Memang dari awal kita tidak berharap apa-apa.
Yang kita inginkan adalah Pak Jokowi bisa memimpin.
Indonesia 5 tahun ke depan dengan lancar dan Indonesia maju.
Kita tetap akan mendukung dari luar.
Dari luar kabinet gitu kan.
Kita tetap dukung.
Sudah, kita sudah melupakan namanya.
Namanya kekecewaan sesaat itu boleh saja terjadi.
Oke, baik Bang Rey, Bang Rey.
Sebagai politisi ya kita kembali kepada jalurnya.
Bang Rey, yang jelas muncul kemudian spekulasi bahwa ini dilihat dari kursi-kursi wakil menteri.
Background dan sebagainya.
Ini adalah politik akomodasi.
Anda melihat hal yang sama tidak?
Iya, kurang lebih sama sebenarnya.
Artinya ini bagi bagi wakil menteri saja dong?
Karena beberapa pos yang menurut saya sebetulnya dipertanyakan apakah memang membutuhkan wamen apa tidak gitu.
Kemudian proses rekrutmennya juga terlihat sepihak ya.
Dalam hal ini semata mata dilakukan oleh Pak Jokowi.
Yang saya tidak tahu persis.
Nampaknya belum melakukan konsultasi misalnya dengan menteri terkait gitu.
Sebut saja misalnya.
Di Menhan.
Kan kita nggak pernah mendengar misalnya Pak Prabowo membutuhkan wamen.
Tiba-tiba ada kursi.
Tiba-tiba ada kursi wakil menteri.
Dan orangnya belum tentu secara personal klik dengan Pak Prabowo kan.
Jadi ini kursinya sendiri mungkin tidak ada konsultasi.
Mungkin ya, saya nggak tahu.
Dengan Pak Prabowo apakah membutuhkan wamen apa tidak gitu.
Tapi orangnya juga belum tentu juga melalui persetujuan Pak Prabowo juga.
Mestinya kan mungkin kalau melalui diskusi asumsi kita adalah.
Oke, beban pekerjaan sekian berat.
Apakah Anda siap?
Tapi saya juga bisa tentukan.
Kan kira-kira gitu ya. Jadi.
Jadi adalah ini mekanisme dari bawah ke atasnya kan.
Nah, yang lain misalnya soal backup.
Ini kan menteri baru.
Dengan beban pekerjaannya kita juga tidak tahu apa sebesar besar apa gitu ya.
Tiba-tiba ada juga wamennya.
Gitu loh kira-kira.
Jadi kalau dilihat dari posisi itu ada.
Ada beberapa yang menurut saya.
Seperti dipaksakan ya wamennya.
Karena beban pekerjaannya.
Ya, menteri pertahanan itu ya.
Istilah saya itu ya beban pekerjanya dari dulu ya begitu gitu aja.
Paling tambahannya alutista kan.
Yang lain itu nggak ada.
Cuma soal pertahanan, pertahanan.
Apalagi di era reformasi ini mereka lebih.
Lebih konsentrasi pada pertahanan kan.
Anda tidak melihat ini ada urgensi untuk memaksimalkan kinerja pemerintahan?
5 tahun ke depan dengan kursi-kursi wamen ini?
Ya itu yang saya sebut soal.
Ya, beberapa tempat.
Sih mungkin memiliki relevansi.
Misalnya di wamen di Menteri Keekonomian secara menyeluruh.
Itu kita bisa diskusikan lah gitu.
Tapi di tempat tempat yang lain ini yang saya tidak paham.
Misalnya soal di wamen.
Han itu tadi kan.
Kemudian di backup gitu misalnya.
Kemudian di menteri.
Bahkan menteri agama juga.
Saya kurang tahu persis.
Sejauh apa, seberat apa.
Karena beban pekerjaan di Departemen Agama itu juga kurang lebih sama.
Paling sulit itu kan cuma soal pelaksanaan haji kan.
Dan relatif tahun demi tahun, waktu demi waktu.
Organisasi pengorganisasian kita.
Sama saja begitu ya?
Bahkan lebih baik.
Kalau waktu ke waktu ini sekarang sudah lebih baik gitu.
Jadi ada infrastruktur yang terbangun, ada.
Ada manajemen yang jauh lebih baik.
Ya, lebih terbuka.
Melibatkan partisipasi macam macam.
Sekarang kalau ditanya misalnya haji haji itu ya.
Orang orang yang naik haji.
Jadi kalau sudah sampai sebegitu.
Fungsi wamennya di mana?
Fungsi Wamena bagaimana?
Biar nggak kita menganggap ini bagi-bagi kue kekuasaan.
Jangan keliru bahwa dalam Undang-Undang 39 tahun 2008 tentang Kementerian Negara.
Kebutuhan wamen itu bukan menteri yang perlu atau tidak.
Dalam hal melaksanakan beban yang begitu berat pada kementerian itu.
Maka undang undangnya menjelaskan presiden dapat mengangkat wakil menteri.
jadi bukan menteri
Jadi bukan menterinya yang lihat.
Jadi presiden yang mengangkat menteri dan presidenlah yang mengangkat wakil menteri.
Meskipun dalam undang undang dijelaskan bahwa wakil menteri itu bukan anggota kabinet.
Nanti presiden sudah mengangkat wakil menteri, kemudian dikoordinasikan dengan menteri.
Jadi bukan kebutuhan menterinya.
Karena itu presiden memiliki hak otoritas.
Jadi untuk bisa mengangkat menteri dan wakil menteri.
Itu menurut Undang-Undang Kementerian Negara nomor 39.
Oke, oke, kita bahas nanti.
Usai jeda kita harus break.
Kita akan coba dalami lagi kemudian apakah kalau memang itu adalah hak prerogatif presiden.
Iya, tapi kemudian kita tahu dulu apa urgensinya sebetulnya pos-pos wakil menteri yang kalau tidak mau dikatakan itu merupakan pembagian kue kekuasaan.
dan saya akan tanya juga nanti ke bang inas
Lalu ke depan ini seperti apa? Apakah Hanura kemudian sikap politiknya bagaimana?
Bang? Meskipun tadi sudah dijelaskan akan tetap mendukung.
Tapi dengan fakta politik hari ini.
Apakah tetap seperti itu?
Atau mau ditinggalkan begitu ya.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Bang Inas, jadi harapan Hanura ke depan ini seperti apa setelah tidak masuk ke dalam kabinet?
Apakah masih berharap ada reshuffle atau berharap ada?
Ada kursi yang lain begitu yang diciptakan.
Nggak, kita nggak seperti itulah.
Kita nggak seperti itu ngarep-ngarep ngarep gitu, enggak.
Jadi kita akan doakan, kita akan dukung Pak Presiden dengan kabinet yang ada sekarang.
Dan Hanura kemudian akan bebenah diri untuk persiapan.
2024. Jadi itu loh.
Tapi kita tetap mendukung, termasuk kita punya anggota dewan juga di daerah.
Tetap kalau misalnya ada kebijakan-kebijakan pemerintah pusat yang di daerah, kita sudah ketemu.
Memintakan kepada DPRD di daerah untuk tetap mendukung kebijakan.
Itu tetap kita, walaupun kita tidak punya di pusat, yang di daerah kita katakan kita harus selangkah dan seia sekata dengan pemerintah pusat itu.
Jadi di awal-awal ini hanya apa? Hanya kaget saja?
Bingung atau apa?
Enggak, sebetulnya kan kalau kita baca tadi pernyataan Bung Inas ini, sebetulnya udah ikhlas kalau tingkat kabinetnya nggak dapat.
Jadi masalah itu tiba-tiba di wamennya, Banyak sekali orang masuk gitu. Di wakil menterinya.
Partai yang sudah dapat, dapat lagi kan kira kira gitu ya.
Sementara Hanura tiba tiba sama sekali nggak kebagian gitu ya.
Bahkan yang berbasis relawan pun dapat kan minimal dua kan kira kira gitu.
Itu jadi problem ditambah lagi pernyataan pernyataan yang tidak elok ya.
Tadi menurut Bang Inas itu di luaran gitu.
Efek dari itu sebetulnya gitu.
Tapi kalau soal tingkat menterinya kan udah katakan nggak ada masalah lah kan kira kira gitu ya.
Nah, meskipun kalau kalkulasi saya sebetulnya tadi saya sebutkan tadi bisa masuk.
Asal kalkulasinya begini, begini, begini gitu.
Tapi kan 60 berbanding 40 gitu.
Nah, sekarang kan komposisinya sekitar lima.
Jadi 55 dari partai, 45 dari non partai politik.
Yang 55 itu pun sudah masuk, dua di antaranya adalah dari Gerindra kan gitu.
Jadi otomatis harus ada dua kemungkinan ya.
Partai yang dikurangi jatah kursinya atau partai yang sama sekali nggak kebagian kursi gitu.
Seperti yang dialami oleh.
Namanya tuh Partai Hanura gitu loh kira kira.
Tapi saya sendiri feeling saya mengatakan kalau dilihat komposisi yang begini beragam, besar ya.
Saya tidak terlalu yakin ini akan efektif gitu. Itu.
Semacam hukum alam makin besar sebetulnya makin sulit untuk dikoordinasikan gitu.
Dugaan saya mungkin akan ada reshuffle setahun berikutnya gitu.
Nah, di situlah mungkin pertimbangan kepada Hanura akan dimasukkan.
Jadi ini semacam udahlah kita lewatin dulu deh.
Kira-kira gitu ya, setahun ini gitu.
Jadi tidak ditinggal ini.
Lihat setahun ini kira kira gitu.
Nanti kalau nggak apa namanya ada yang kurang perform gitu, cukup alasan bagi Pak Jokowi misalnya untuk mengatakan sudah kita ganti.
Dan itu potensial partai partai yang belum masuk ini akan terlibat.
Tapi diajak bicara tidak sih sebetulnya Hanura, Bang Ines?
Itu antara ketua umum ya Pak Oso dan Pak Jokowi.
Tapi saya lihat memang beberapa hari sejak pemilihan menteri.
Menteri sampai sini saya tidak melihat ada komunikasi antara ketua umum dengan Pak Jokowi.
Karena setahu saya Pak Jokowi juga kan fokus menyusun kabinet.
Jadi saya yakin tidak ada komunikasi keluar lah.
Pada saat pemilihan kabinet saya itu bareng.
Setelah pilpres sudah pernah ketemu nggak?
Dengan Pak Jokowi.
Malah kita diundang waktu itu setelah pilpres.
Mengajukan 40 nama.
Yang ditanya wartawan Pak Jokowi, Pak Oso bercanda, udah kita ajuin 4
Nama. Rupanya nggak ada yang nyangkut.
Silakan pilih, rupanya nggak ada yang nyangkut.
Padahal pengusul paling banyak loh ya.
Politik itu kan adalah seni yang paling indah dalam memanage kekuasaan.
Indahnya bagaimana kalau begini, Bang? Tidak semuanya dapat. Coba.
Seperti yang tadi dibilang oleh Bang Ines.
Tetapi kan komunikasi, berbicara dengan baik.
Karena saya semua satu republik ini tahu bahwa kalau ada undangan Ketua Umum Hanura kepada Pak Jokowi, tidak akan mungkin tidak.
Pasti beliau datang.
Itu artinya orang seni dalam mengkomunikasikan seluruh kepentingan kepentingan orang berpolitik.
Karena itulah saya percaya dan hakul yakin bahwa komunikasi antara kedua pimpinan ini kan kawan sahabat yang luar biasa.

Saya kalau melihat presiden itu datang ke tempat Pak Oso itu, aduh, Masya Allah.
Kayak negeri ini udah beliau berdua punya deh.
Gimana negeri ini punya dua tapi nggak ada kursinya?
Ini kan simpai kami.
Ini simpai, saya punya simpai.
Jadi saya tahulah bagaimana cara mengelola kemudian mengkomunikasikan kepentingan-kepentingan politik antara Hanura sebagai pengusung dengan presiden terpilih.
Ini maksudnya apa sih Bang Abalin? Maksudnya apa? Apakah nanti akan ada perubahan? Itu saya belum tahu.
itu saya belum tahu itu saya belum tahu
Tetapi saya percaya bahwa kasih kesempatan kepada Bapak Presiden, tadi benar bagus sekali Bang Inas.
Mungkin suasana ini bisa berjalan dengan baik, dengan teduh.
Komitmen Hanura tadi bagus banget, memberikan dukungan penuh kepada Presiden Joko Widodo dan Pak Ma'ruf Amin dalam menjalankan tugas 5 tahun akan datang itu.
Sebab ada partai-partai secara terbuka mengatakan minta jatah menteri kan.
Kalau penting lebih dari yang mereka peroleh dua ribu.
2014 2019 gitu.
Hanura memang tidak, asumsinya sih menurut saya karena Pak Jokowi sudah mengerti lah. Kan kira kira gitu.
Dan mungkin karena pendekatannya juga dengan kultur yang lebih baik tidak berbicara tapi dimengerti daripada berbicara.
Nggak dimengerti kan, kira kira gitu.
Ini seolah olah nggak berbicara dan tidak dimengerti.
Tapi kalau Hanura cepat redamnya.
Namanya kaget boleh-boleh saja.
Tercengang di awal saja.
Cengang aja begitu di Wamen kita nggak ada aden.
Tapi ya sudah lah.
Karena ini memang pilihan yang terbaik ada seperti ini, tapi kita tetap dukung Pak Jokowi.
Ujian kesabaran itu memang luar biasa.
Ujian kesabaran itu istiqomah.
Ini kita bahas apa sebetulnya ya Bang ya?
Bahas ini, bahas fikih kali ya.
Iya, tapi saya terus terang saya bangga dan kagum.
Saya bangga dengan kagum beberapa pernyataan dan statement-statement yang dikeluarkan oleh umpama teman-teman PBB, kemudian Hanura.
Memberikan pembelajaran politik kepada rakyat.
pembelajaran politik kepada rakyat indonesia
Kenyataan seperti ini adalah satu hal yang tidak bisa dihindari.
Seperti Hanura, kemudian PBB.
Tapi kan jangan lupa bahwa 5 tahun itu bukan cuma seminggu ke depan.
5 tahun itu panjang waktunya.
Tapi begini Bang Abalin, tadi apa disampaikan oleh Bang Ray Rangkuti bahwa ini kan semakin gemuk ya.
Justru tidak efektif begitu.
Akan kabinet ini bekerja.
Anda punya pandangan soal itu?
Ada dua hal.
Hal yang pertama itu begini.
Tantangan ekonomi global itu memastikan pemerintahan dengan manajemennya mesti harus kuat.
Salah satu kuat itu adalah memasukkan tenaga tenaga yang memiliki kemampuan profesionalisme yang tinggi.
Jadi kalau di beberapa tempat kayak kemarin di Universitas Indonesia saya juga bilang.
Negara ini organisasinya namanya negara.
Pengurusnya itu namanya.
Pemerintah.
Jadi pemerintah mengerti itu.
Yang kedua, semakin besar satu organisasi negara, kalau kita lihat dalam sistem ketatanegaraan itu kan memang begitu.
Jadi semakin besar satu sistem ketatanegaraan dengan pola dan pengembangan pemerintahan itu.
Itu justru akan memberikan keyakinan dan kekuatan terhadap pemerintah dalam mengatasi semua banyak persoalan persoalan kenegaraan.
Itu sebabnya makanya kenapa Presiden mengatakan bahwa fokus, fokus, dan fokus.
Terhadap pembinaan dan persiapan sumber daya manusia.
Saya yakin dan percaya bahwa komposisi kabinet hari ini.
Bukan justru semakin tidak efektif seperti yang dikatakan oleh Bang Rey.
Bahwa ini semakin gemuk.
Kayak orang kan semakin gemuk semakin mungkin banyak obesitas itu.
Tapi begini, ini kan bukan terkait dengan individual body, bukan.
Ini kan organisasi.
Jadi karena itu masing-masing kita.
Di luar negeri dan dunia itu mengalami resesi.
Tapi Indonesia dengan komposisi hari ini kan dia mempersiapkan satu organisasi yang kuat dalam menghadapi pemerintahannya.
Jadi insya Allah kita tidak ragu untuk itu.
Saya pengen tahu dulu deh pendapat Bang Ina soal kemudian kalau semuanya akhirnya harus dapat.
Gemuk nggak ada masalah tuh berarti komposisi kabinet itu?
Jadi saya melihat memang untuk wakil menteri ini kan kita harus lihat.
Berapa besar sih kapasitas yang dibutuhkan oleh satu kementerian.
Sehingga dia harus membutuhkan wakil.
Contohnya saja yang saya juga agak heran dan saya mencermati tentang Kementerian BUMN.
Di Kementerian BUMN sudah ada deputi.
Kalau kita baca di undang undang kementerian itu, deputi itu berfungsi sebagai wakil menteri.
Nah, ada 5 deputi di Kementerian BUMN.
Kemudian sebagai apakah nanti wakil menteri yang dua orang ini?
Apakah dia akan sejajar?
Eselonnya akan sama eselon 1 soalnya.
Apakah dia akan menjadi sejajar dengan deputi?
Kalau dia sejajar dengan deputi, kenapa dia tidak menambahkan jumlah deputinya dari 5 menjadi 7 misalnya.
Tetapi kalau dia itu tidak sejajar dengan deputi, mau di mana?
Apa dia posisinya setengah menteri?
Jadi di antara menteri dan di antara deputi.
Nah, strukturnya seperti apa nantinya gitu.
Strukturnya harus seperti apa?
Ini kan harus diperjelas.
Atau jangan-jangan nanti dua orang wakil menteri di BUMN akan menjadi koordinator deputi.
Kan agak lucu juga.
Oke, tapi secara umum Anda melihat posisi wakil menteri itu memang diperlukan oleh Pak Jokowi untuk menjawab tantangan yang tadi disampaikan oleh Bang Abalin?
Kan tadi brother kita mengatakan kebutuhan itu ada.
Kapasitasnya menambah, bertambah.
Nah, kita tadi, teman, memang itu harus kita kalkulasi.
Nah, ini kan nanti dalam satu tahun ini Pak Jokowi akan menilai.
Apakah nanti betul ini membutuhkan wakil menteri?
Ternyata memang tidak bisa jadi.
Dia wakil menteri menjadi hilang.
Nah, itu juga buat Hanura tidak akan masalah gitu loh.
Walaupun misalnya nantinya misalnya orang makan nanti misalnya nanti wakil menterinya berkurang dari 11, 12 menjadi 8.
Hanura makin tidak mendapat.
Enggak, kita tidak bukan bicara itu.
Kita bicara bagaimana kebutuhan wakil menteri.
oke bagaimana pak kabali
Kalau di undang-undang kementerian, undang-undang kementerian ya, undang-undang kementerian negara itu memang deputi itu sebagai pelaksana tugas.
Pelaksana di bawah satu pengambilan keputusan.
Tapi di Undang Undang Kementerian Negara di pasal 10 itu memang jelas disebutkan wakil menteri.
Dalam hal kebutuhan dan beban kerja yang besar, presiden dapat mengangkat wakil menteri.
Bahwa apa yang disebutkan oleh Bang Inas tadi itu mungkin iya deputi, cuma saya belum lihat undang-undangnya.
Tapi menurut ketentuan undang-undang, deputi itu adalah pelaksana tugas dari turunan apa yang diperintahkan oleh menteri.
Tapi kalau wakil menteri, dia adalah representasi dari sebuah kementerian.
Itulah masalahnya, Bang Ali.
Oke, singkat saja Bang Bara.
Masalahnya itu karena di satu segi penekanan Pak Jokowi kan pada hak eksekusi kan.
Artinya deputinya sebetulnya harus lebih ditekankan.
Karena mereka menteri, presiden pembuat kebijakan, turunannya adalah menteri.
Eksekutorialnya kan sebetulnya adalah birokrasi kan sebetulnya.
Ya, deputi-deputi ini gitu. Itu yang lebih tekankan.
Nah, dalam konteks kayak begini wamennya di mana?
Iya, makanya dia berfungsi untuk melakukan eksekusi program atau sebetulnya bagian dari pembuat.
Sudah ada peraturan organisasinya.
Kalau terkait dengan hal yang seperti itu.
Kalau memang kalau kita baca dari undang-undang.
Dari kalau peraturan pemerintah tentang wakil menteri kan ada.
Dan undang-undang kementerian itu.
Kalau kita lihat melihat dari deputi itu adalah dia membantu menteri untuk ini, ini, ini.
Iya, mengeksekusi lah.
Tidak jauh beda dengan peraturan pemerintah yang dikeluarkan Pak SBY tentang wakil menteri.
Wakil menteri.
Wakil menteri itu adalah membantu menteri untuk ini, itu hampir mirip gitu sama.
Ya, di luar dari tugas dan fungsionalnya, terakhir saya ke Bang Inas lagi, artinya.
secara partai hanura meskipun saya tidak tahu
Hanura meskipun saat ini ya, kita nggak tahu mungkin tahun ke depan atau kapan.
Tidak masuk kabinet, tetap bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Oh ya, kita tidak berangan-angan untuk nanti diajak duduk jadi wakil menteri.
Maupun jadi menteri tidak berangan-angan itu.
Tapi kita tetap akan mendukung sampai Pak Jokowi 5 tahun ke depan tamat.
Saya ingin mengatakan bahwa saya menyampaikan apresiasi dan terima kasih.
Baik kepada teman-teman Bang Inas dan Hanura dan Partai Bulan Bintang.
Kalau di sana sini ada diksi dan narasi yang kurang menyenangkan.
Untuk dan atas nama kawan-kawan di istana, tentu saya menyampaikan permohonan maaf.
Ini.
Kawan dan sahabat kita.
Oke, baik. Terima kasih banyak Bang Abalin, Bang Inas, Bang Rey.
Terima kasih banyak. Kita lihat bagaimana ke depan komposisi ini seperti apa.
Tapi kami akan segera kembali, kami harus break.
Kami akan kembali dengan sejumlah informasi tetap bersama kami di Prime News.